Sementara itu pihak keluarga Haringga Sirla, supporter Persija yang tewas dikeroyok di Bandung pada Minggu 23 September.
Mengatakan korban tidak membawa atribut Persija Jakarta saat pergi meninggalkan rumah.
Kepada keluarganya, Haringga mengaku pergi ke Bandung untuk urusan pekerjaan.
Keluarga Haringga Sirla tidak menduga almarhum berangkat ke Bandung untuk menonton pertandingan Persija melawan Persib.
Keluarga tidak curiga sedikitpun karena Haringga pergi tanpa membawa satupun atribut Persija.
Ia pamit ke Bandung untuk keperluan pekerjaan.
Haringga merupakan anggota The Jakmania Cengkareng Timur.
Rekan-rekannya di Jakmania sudah mengetahui rencana Haringga dan melarangnya pergi menonton di Gelora Bandung Lautan Api.
Rekan almarhum mengetahui Haringga berada di Bandung setelah almarhum menginformasikan lewat media sosial.
Sabtu saya ikut suami saya ke bengkel. Itu pun tumben saya kok pengen banget gitu main ke sana. Biasanya kan saya ke sini. Ya di sana ketemu almarhum, saya masih ketawa-ketawa sama dia, masih bercanda, masih dia curhat.
Pihak keluarga meminta aparat kepolisian agar dapat memberikan hukuman yang setimpal kepada seluruh tersangka.
Pengeroyokan dan meminta agar semua pihak dapat mengantisipasi peristiwa semacam ini agar tidak terulang lagi.
Mudah-mudahan untuk yang terakhir kali lah, biar anak saya jadi korban, jangan sampai ada lagi yang hari-hari berikutnya gitu.
Haringga Sirla tewas dikeroyok pendukung Persib Bandung di Gelora Bandung Lautan Api Minggu 23 September.
Polisi telah menetapkan 8 orang sebagai tersangka pengeroyokan.
Mahardika Prakasya Satya, Jakarta.